Lembaga Ketahanan Nasional Republik Indonesia atau Lemhannas RI.
yang berdiri sejak dua puluh mei seribu sembilan ratus sembilan puluh
Merupakan sebuah lembaga non-kementerian.
Yang bertanggung jawab langsung kepada Presiden.
Lemhannas memiliki banyak fungsi, di antaranya mendidik,
Melatih para kader dan juga memantapkan para pimpinan tingkat nasional.
Tidak hanya itu, Lemhannas juga melakukan berbagai kajian.
Baik itu di tingkat nasional, regional, maupun internasional.
Di bidang ideologi, politik, ekonomi, sosial budaya, dan pertahanan keamanan.
Dan juga tentunya berbagai permasalahan bangsa.
Yang nantinya akan memberikan masukan kepada Presiden.
Untuk mengambil berbagai kebijakan pemerintah.
Lantas seperti apa peran dan fungsi Lemhannas di era modern seperti sekarang ini?
Kita akan berbincang dengan Gubernur Lemhanas RI,
Letnan Jenderal TNI Purnawirawan Agus Wijoyo.
Pak Agus, terima kasih Pak sudah bersedia menerima CNN Indonesia.
Kasih, Pak.
Pak Agus, Lemhannas ini kan sudah berdiri sejak tahun
Dan tugasnya antara lain memberikan masukan kepada Presiden dari hasil kajian-kajiannya.
Nah, dalam 5 tahun belakangan ini, seperti apa dinamisme peranan Lemhannas itu sendiri?
Apakah ada perubahan atau ada tambahan seperti apa, Pak?
Peran dan kewenangan Lemhannas itu kan diatur secara konstitusional.
Jadi tidak berubah.
Dan terakhir, peran dan kewenangan Lemhannas dituangkan dalam peraturan Presiden.
ya jadi tidak berubah dan terakhir peran dan kewenangan lemhanas dituangkan dalam peraturan presiden

Jadi relatif bersifat tetap.
Hanya tinggal masalah kontennya, isinya yang disesuaikan dengan perkembangan yang berlaku. Gitu.
Dan ada tiga sebenarnya peran pokok dari Lemhannas.
Pertama adalah menyelenggarakan pendidikan kepemimpinan bagi pimpinan nasional.
Kemudian yang kedua adalah.
Mungkin karena pada waktu itu Lemhannas ketika diresmikan oleh Presiden Soekarno sebagai lembaga pertahanan nasional.
Dan pada waktu itu kita mengenal sebagai generasi pertama pembebas bangsa, negarawan, pelaku, aktor kenegaraan, kemudian juga intelektual.
Itu berada pada sebuah lingkaran yang cukup kecil, sehingga orangnya itu-itu saja.
Seperti contohnya aktor-aktor pertahanan atau pejabat-pejabat pertahanan juga pada waktu itu mengembangkan doktrin tentang pertahanan.
Dari situlah kemungkinan berkembangnya yang tadinya merupakan fungsi pendidikan sebagai fungsi pokok Lemhannas berkembang menjadi kajian.
Maksudnya pada waktu itu adalah untuk melakukan pengkajian tentang perkembangan doktrin pertahanan.
Dan yang ketiga adalah yang
Kita kenal sebagai pelatihan ataupun juga pembekalan dari nilai-nilai pemantapan nilai-nilai kebangsaan.
Hal itu sifatnya diberikan lebih fleksibel dari program pendidikan.
Kalau program pendidikan itu bersifat lebih terstruktur, ada kurikulum.
Dan untuk pejabat-pejabat dari eselon 1, eselon 2.
Tetapi kalau Taplai kita lebih mendekat kepada masyarakat.
Siapa pun bisa untuk datang ke Lemhannas dan mengajukan untuk mendapatkan pembekalan tentang pemantapan nilai-nilai kebangsaan.
Nah Pak, dari tahun 1960-an itu sampai sekarang kan permasalahan yang dihadapi bangsa Indonesia ini pasti berubah.
Kalau pada dulu fokusnya mungkin di pertahanan negara.
Kalau sekarang fokusnya tentu berbeda, Pak.
Apa yang difokuskan?
Dalam katakanlah program pendidikan dan pelatihan kepada para pemimpin kita ini sekarang?
Ya, kita tetap pada kerangka yang tetap, kerangka.
Jadi dalam perkembangan untuk mencermati lingkungan yang berubah ini.
Kita perlu untuk mampu mengambil intisari pelajaran.
Nilai-nilai hal-hal apa yang bersifat tetap yang harus kita pertahankan.
Kemudian aspek-aspek dan materi apa yang harus berkembang untuk disesuaikan dengan perkembangan situasi.
Justru agar untuk mencari nilai implementasi dari nilai-nilai dasar yang bersifat tetap.
Yang kita katakan sebagai nilai intrinsik atau nilai hakiki.
Tetapi juga kita tidak bisa untuk bertahan bahwa pelaksanaannya itu tetap harus seperti pada waktu itu.
Tantangan kita sekarang.
Adalah bagaimana kita mampu untuk menangkap nilai hakiki dari nilai-nilai yang kita terima dari generasi pendiri bangsa.
Pada waktu Negara Kesatuan Republik Indonesia pertama kali ini dilahirkan.
Guna mengambil intisarinya dan mencari implementasi yang sesuai.
Dan justru untuk memberikan nilai dari yang kita dapatkan dari masa lalu.
Guna disesuaikan dengan perkembangan.
diterapkan sekarang ini
Pak, tidak bisa dipungkiri di era digital seperti sekarang ini.
Kinerja pemerintah itu disoroti dengan sangat fokus, sangat signifikan oleh masyarakat.
Bahkan banyak juga beredar yang sifatnya hanya isu dan cenderung negatif.
Apa peran Lemhannas, Pak, dalam hal ini untuk menyikapi hal tersebut?
Perannya didasarkan kepada yang kami pandang.
Konsep untuk menghadapi tantangan tadi itu.
Berdasarkan pembedahan apa sih sebetulnya masalah yang ada.
Pertama tentunya adalah bahwa kita juga ingin membawa para peserta.
Peserta itu adalah kalau di dalam masyarakat statusnya itu seperti mahasiswa yang mengikuti program pendidikan di sini.
Kepada peserta untuk.
Lebih sadar kepada informasi teknologi.
Yang kedua adalah.
Memberikan penyadaran pula di dalam dirinya.
Untuk mampu dan mau.
Mana sih yang bisa sangat diperkirakan.
Ini adalah berita sesungguhnya.
Dan mana yang sangat bisa diperkirakan.
Hal ini atau berita-berita ini tidak benar.
Sehingga kemampuan itu harus ada pada dalam diri setiap perseorangan.
Dan yang ketiga adalah tentunya di luar kewenangan Lemhanas.
Yaitu yang sudah dilakukan oleh pemerintah.
Untuk bisa melarang ya.
Penyebaran berita-berita yang tidak benar itu.
Pak, Lemhannas sudah berdiri sejak lama.
Tapi sepertinya masyarakat masih ada.
Sejumlah masyarakat mungkin.
Yang tidak tahu apa itu Lemhanas.
Karena memang tidak sepopuler lembaga-lembaga kementerian lainnya.
Karena ini kan non kementerian ya Pak ya.
Apa kemudian yang dilakukan oleh Lemhannas?
Untuk memperlihatkan dirinya.
Untuk lebih memantapkan kakinya.
Di Indonesia ini.
Supaya masyarakat tahu.
Mungkin itu juga dikaitkan dengan peran kewenangan dan tugas pokok ya.
Lemhanas tidak diberi.
Untuk menjangkau langsung kepada masyarakat.
Untuk membuat kebijakan, apalagi melaksanakan kebijakan sendiri.
Lemhannas melaksanakan seperti tadi saya katakan.
Yang ditujukan kepada pemerintah.
Melaksanakan program pendidikan.
Di mana kita harapkan justru penyebar luasannya itu adalah.
Jadi nilai-nilai ini kita bekalkan kepada para peserta.
Yang mengikuti program pendidikan di Lemhannas.
Dan karena peserta di sini merupakan
Mereka akan menduduki jabatan-jabatan.
Yang berkaitan dengan kebijakan publik.
Apakah itu membantu perumusan?
Ataupun melaksanakan perumusan itu sendiri.
Dan kita harapkan nilai-nilai itu nanti akan.
Pada konten atau isi kebijakan publik.
Yang mereka buat ketika mereka.
Duduk pada jabatan sesungguhnya.
Tapi di sisi lain juga.
Seperti tadi saya katakan.
Pemantapan nilai-nilai kebangsaan.
Itulah yang langsung menjangkau kepada masyarakat.
Dan kami melihat bahwa.
Untuk bisa mendapatkan pelatihan.
Itu sangat besar.
Di Lemhanas ini.
Berarti tidak langsung kepada masyarakat.
Tapi kepada kader-kader pemimpin.
Yang nantinya akan melayani masyarakat begitu Pak ya.
Kita kan baru saja melakukan pilkada serentak. Apa peranan Lemhannas di situ, Pak?
Kegiatan-kegiatan yang bersifat.
Tapi kan dari pilkada itu.
Kemudian dipilih calon-calon pemimpin.
Yang nantinya tentu akan berhubungan dengan Lemhanas ya Pak ya?
Nah, sekarang kita lihat.
Yang menyiapkan pemimpin.
Yang menyiapkan pemimpin itu adalah partai politik.
Yang menyiapkan pemimpin.
Itu adalah lembaga-lembaga mungkin.
Kepada lembaga-lembaga yang punya kewenangan.
Menyiapkan pemimpin itulah.
Lemhannas membuka jangkauan.
Untuk bisa memberikan pembekalan.
Dan juga kepada calon-calon pemimpin itu.
Di mana diharapkan nantinya.
Berniat untuk maju.
Dia sudah dibekali.